Menteri Sosial Idrus Marham mendatangi posko pencarian tenggelamnya KM Sinar Bangun 5 di Pelabuhan Tigaras, Simalungun, Sumatera Utara.
Idrus memberikan bantuan santunan kepada korban dan keluarga korban KM Sinar Bangun sekaligus memberikan bantuan logistik untuk posko pencarian.
Menteri Sosial memberikan santunan kepada ahli waris, santunan kepada korban selamat, sembako, bantuan mobil operasional, dan transportasi untuk menunjang aktivitas posko pencarian KM Sinar Bangun 5.
Total bantuan yang diberikan Kementerian Sosial untuk musibah tenggelamnya KM Sinar Bangun mencapai lebih dari 600 juta rupiah.
Mensos juga menyempatkan untuk berdialog dengan keluarga korban dan korban yang selamat.
Hari ini saya berada di sini atas arahan Presiden Jokowi dan kehadiran saya ini satu.
Ingin menjelaskan kepada keluarga, ya, masyarakat yang ikut di dalam kapal itu.
Bahwa pemerintah akan berusaha secara maksimal dan sebagai bukti ikhtiar maksimal itu adalah setiap saat kita akan melakukan langkah-langkah dan adanya ya penambahan alat-alat yang diperlukan.
Panglima, Kapolri, Basarnas sudah berusaha dan sekarang sudah mendatangkan peralatan yang bisa menjangkau 2000 meter.
Ini artinya apa? Usaha pemerintah betul-betul maksimal.